Ya, kali ini dari dinamika seputar atau menjelang pemilihan presiden 2019.
Partai Demokrat mengisyaratkan pembentukan poros ketiga.
Pasca pernyataan Ketua Umum Susilo Bambang Yudhoyono yang mengatakan akan ada pemimpin baru.
Demokrat terus berkoordinasi menjajaki kemungkinan koalisi dengan partai-partai lain.
Untuk mewujudkan poros ketiga itu.
Elit Demokrat menegaskan pernyataan SBY soal pemimpin baru 2019.
Bukan hanya dimaknai soal niatnya membentuk poros ketiga.
Namun menurut elit Demokrat, SBY juga mengacu ke cawapres Jokowi yang merupakan tokoh baru.
Selain itu, jika Prabowo dan cawapresnya memenangkan kontestasi Pilpres,
Maka Indonesia akan memiliki pemimpin baru.
Sehingga menurut elit Parpol Demokrat, pernyataan SBY soal pemimpin baru.
Bukan hanya menyasar AHY yang gencar disorongkan maju pada Pilpres 2019.
Yang kita ketahui sekarang, kita coba kita lihat.
Kalau poros ketiga kan pasti pemimpin baru.
Kalau misalnya yang menang misalnya dari Pak Prabowo kan juga pasti pemimpin baru.
Kalau yang menang dari Pak Jokowi, kan Pak Jokowi kita melihat sampai saat ini.
Cawapresnya tidak akan bergandeng dengan Pak JK lagi.
Yang berarti kan pemimpin baru.
Sehingga yang disebut pemimpin itu bisa juga capres, bisa juga cawapres.
Jadi menurut kami.
Bahwa apa yang disampaikan itu pasti benar adanya dan memang keadaannya adalah seperti itu.
Jadi rupanya masih multitafsir pengertian pemimpin baru itu ya.
Baik, wacana Prabowo Subianto menjadi cawapres Joko Widodo terus bergulir beberapa waktu terakhir.
Setelah sebelumnya sejumlah elit parpol pendukung Jokowi mengumpulkan wacana itu.
Kali ini Joko Widodo sendiri yang mengungkapnya.
Dikutip dari laman detik.com dalam wawancara khusus di program Mata Najwa,
Yang akan tayang besok di Trans 7.
Joko Widodo mengakui membuka opsi untuk berpasangan dengan Prabowo Subianto pada Pilpres 2024.
Menjawab pertanyaan Najwa Shihab.
Joko Widodo beralasan sengaja membuka opsi berpasangan dengan calon lawan kuatnya itu.
Demi kebaikan negara ke depan.
Selain itu, Joko Widodo juga mengaku masih membuka opsi tersebut sampai saat ini.
Bahkan menegaskan Prabowo adalah pasangan ideal bagi Jokowi. Itu pernyataan betul. Sebenarnya bulan November 2017 yang lalu, pada waktu itu sudah ada pertemuan antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi, dan di dalam pertemuan itu dua kali sudah disampaikan tawaran dari Pak Jokowi untuk mengajak Pak Prabowo sebagai calon wakil presiden.
Presiden. Jadi yang menawarkan Pak Jokowi? Setahu saya begitu, Ditawarkan langsung kepada Pak Prabowo, dan kemudian Pak Prabowo di yang pertemuan kedua menyampaikan kami merasa terhormat. Ditawarkan langsung ke Pak Prabowo?
Hormat karena di ujung perjuangan akhirnya kita bisa.

Setuju baru Mas Romi. Oke, kalau gitu kita lihat nanti. Perkembangan ini berjalan sampai kurang lebih.
Hari Selasa 2 pekan yang lalu, atau tepatnya 3 pekan lah kalau dari.
Pak JK nggak bisa, yang paling ideal untuk meminimize perpecahan bangsa.
Tidak ada lagi isu-isu SARA, tidak ada lagi isu apa yang sedang berkembang akhir-akhir ini.
Itu adalah menggandeng Pak Prabowo.
Sehingga begitu terpilih secara legal, ya, maka langsung bisa berlari kencang.
Meneruskan program-program pembangunan yang sudah dilaksanakan pada periode yang pertama.
Sehingga tinggal berlari di periode kedua.
Itu yang ideal.
Tapi semua berpulang kepada Pak Prabowo dan partainya.
Dan berpulang kepada Pak Jokowi ke depan.
Baik, ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Angga Dwi Putra dari gedung DPR RI.
Angga, terkait dengan wacana penggabungan ataupun koalisi dari Joko Widodo.
Dengan Prabowo Subianto yang terus bergulir beberapa waktu terakhir ini.
Seperti apa tanggapan partai-partai politik yang ada di DPR RI.
Ya, selamat malam Indra.
Memang isu atau wacana soal Prabowo Subianto menjadi wakil presiden atau calon wakil presiden bagi Joko Widodo.
Ini sudah bergulir sudah cukup lama.
Pembicaraan juga sudah dilakukan oleh kedua kubu, baik secara langsung antara Jokowi dengan Prabowo.
Kemudian juga Prabowo juga sempat bertemu dengan Luhut Binsar Panjaitan.
Dan juga misalnya Romahur Muzi juga bertemu dengan.
Sandiaga Uno seperti itu.
Jadi pertemuan sudah dilakukan berulang kali.
Dan memang dari partai sendiri, saya ambil contoh misalnya Partai Keadilan Sejahtera yang merupakan rekan dari Gerindra.
Justru ini menganggap bahwa hal tersebut akan sulit terjadi seperti itu.
Karena memang saat ini Prabowo Subianto juga sudah mendapatkan mandat dari partainya, dari Gerindra.
Untuk maju dalam kontestasi Pilpres 2000.
Namun segala hal masih bisa terjadi.
Meskipun dari PKS mengklaim bahwa Prabowo sudah setuju untuk dia maju bersama dengan calon wakil presiden.
Yang juga ditawarkan oleh PKS dari 9 sudah dikerucutkan menjadi 2 ataupun nama lainnya.
Namun tentu saja dalam politik masih bisa cair seperti itu.
Apalagi Prabowo juga dikabarkan beberapa waktu yang lalu juga akan menemui Puan Maharani.
Dan bisa saja nanti akan ada perubahan-perubahan yang terjadi di last minute seperti itu.
Karena memang saat ini kuncinya adalah di Prabowo sendiri.
Yang juga sudah menerima mandat dari partai, apakah bersedia misalnya untuk bergabung dengan gerbong Jokowi.
Seperti itu, dengan tentu saja akan ada beberapa efek-efek, misalnya kekecewaan dari kadernya.
Yang sudah sejak lama memang menginginkan misalnya Gerindra atau Prabowo maju sendiri.
Kemudian juga dari partai pendampingnya misalnya PKS yang juga mungkin kecewa jika Gerindra.
atau dalam hal ini prabowo maju akan menangkap pks
Prabowo merapat kepada Jokowi, mungkin PKS juga akan membentuk koalisi dengan Demokrat.
Misalnya yang juga sudah menggaungkan akan adanya pemimpin baru.
Jadi masih kita harus tunggu pendaftaran capres masih lama ditutupnya 10 Agustus.
Ada 3 bulan ke depan yang tentu saja akan banyak terjadi pertemuan-pertemuan antara elit-elit partai.
Baik itu yang saat ini masih berseberangan, oposisi dan koalisi pemerintah.
Namun bisa jadi itu berubah dalam waktu dekat.
Dan banyak sekali faktor yang bisa.
Merubah itu, misalnya hasil pilkada.
Oke baik, terima kasih Angga Dwi Putra melaporkan langsung dari gedung DPR RI.
Sejauh apa dan seberapa realistis sebenarnya wacana Joko Widodo akan berpasangan dengan Prabowo Subianto?
Seberapa berpengaruh dampak elektoral?
Bagi masing-masing parpol pendukung kedua tokoh tersebut jika wacana ini terjadi.
Kami akan coba mengulasnya malam hari ini dengan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Poyuono.
Kemudian ada Ketua DPP PDI Perjuangan Komarudin Watubun.
Serta Direktur Eksekutif SMRC Jayadi Hanan. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir pada malam hari ini.
Ini menarik sekali karena sekali lagi kami ingin munculkan dulu kutipan dari perbincangan ya di program Mata Najwa yang akan tayang besok.
Ini sudah dikutip memang oleh detik.com pada hari ini.
Sekali lagi kita akan munculkan pernyataan ataupun dari pernyataan dari Pak Joko Widodo berikut ini.
Ya, ini kan memang dikutip dari detik.com dalam wawancara khusus di program Mata Najwa yang akan tayang besok di Trans 7 ya.
Joko Widodo mengakui membuka opsi untuk berpasangan dengan Prabowo Subianto pada Pilpres
Dan memang menjawab pertanyaan dari Najwa Shihab, Joko Widodo beralasan sengaja membuka opsi.
berpasangan dengan calon lawan kuatnya jokowi dodo
ya itu demi kebaikan negara ke depan
Dan berikut ini adalah kutipan dari perbincangan Najwa Shihab dengan Joko Widodo saat ditanya pernah ada wacana untuk menggandeng Prabowo Subianto menjadi cawapres Anda, Pak Jokowi.
Pak Jokowi menjawab, dalam rangka kebaikan negara ke depan kenapa tidak kalau saya membuka semua opsi yang ada.
Kemudian ditanya lanjutan, opsi itu datang dari Anda, Pak Jokowi, atau justru dari Pak Prabowo?
Pak Jokowi kemudian menjawab, kalau ditanya datang dari mana?
Ya datang dari dua-duanya.
Pak Arief Poyuono ada dalam perbincangan ketika Pak Romahur Muzi juga menyampaikan hal itu.
Ini datang sendiri dari Pak Jokowi kali ini. Ini masih Anda bantah atau seperti apa pendekatan dari?
Ya, yang pasti gini, saya tegaskan lagi bahwa Pak Prabowo ya, tidak pernah mengatakan dia mau menjadi cawapresnya Pak Joko Widodo.
Tidak pernah mengatakan.
Tidak pernah mengambil.
Pernah mengatakan mau.
Ya, yang ada adalah dia siap maju.
Sebagai calon presiden Republik Indonesia pada Pilpres dua.
Jadi nggak ada.
Berapa kali sih tawarannya yang disampaikan itu sebenarnya? Yang Anda
Selama ini sih mungkin dua kali ya, ketika di Hambalang dan ketika di.
Itu mungkin waktunya kapan Anda ingat tidak?
Ya waktu saat maraknya Pilkada Jakarta itu loh, yang Bapak Pak Joko Widodo ke Hambalang.
Itu berbarengan dengan soal pilkada DKI.
Iya, seperti itu.
Ada arti khusus tidak itu menurut Anda ketika Pilkada DKI tiba-tiba didatangi pihak Pak Jokowi?
Kan Pak Joko Widodo itu waktu itu datang ke Hambalang itu meminta bantuan Pak Prabowo.
Karena besarnya gelombang aksi 212 itu kan.
Artinya Pak Prabowo juga di situ menyarankan agar Pak Joko Widodo melepas Ahok aja gitu.
Jangan dipertahankan gitu loh.
Artinya biarkan ya kan hukum berjalan.
Lalu apa mengatakan.
Pak Prabowo juga membantu bicara kepada grup-grup Islam ya bahwa yang dikedepankan itu adalah hukum.
Bukannya semata mata politik identitas.
Jadi kurang lebih memang ada kaitannya dengan pilkada DKI saat itu?
Kebetulan mereka sama-sama bertemu kan di Hambalang kan, membicarakan situasi politik pilkada di DKI.
Terus tawaran itu disampaikan?
Tentang tawaran itu juga barang-barang.
Sampaikan, ya kan.
Dan Pak Prabowo nggak mau.
pak prabowo tidak mau
Pak Prabowo tetap memegang mandat daripada kadernya, yaitu untuk maju sebagai calon presiden.
Oke, kalau dilihat dari pernyataan bahwa dengan alasan demi bangsa ke depan tidak terjadinya perpecahan.
Justru gini, Indra ya.
Ini yang lucu.
Kita lihat pemilu 2014, emang pecah negaranya.
Pak Prabowo itu seorang yang gentleman, satria, dan negarawan.
Dia datang dalam pelantikannya Pak Joko Widodo.
Pak Joko Widodo datang ke Kertanegara diterima.
Pak Prabowo mengakui, ya kan, kemenangan itu.
Kita mengakui kemenangan di Pilpres.
Kalaupun kita protes ke MK kan itu sebagai sarana demokrasi juga penegakan hukum.
Artinya kalau memang ada ketidakbenaran ya kita uji di hukum.
Nah, setelah MK memutuskan Pak Joko Widodo yang menang, kita nggak berbuat apa.
Jadi Anda merasa aneh ketika tawaran.
Jadi isu ini selalu dibuat.
Ini negara akan pecah.

Rakyat Indonesia ya sudah sadar, ya rakyat Indonesia sudah cerdas berdemokrasi.
nggak ada kerusuhan tidak ada darah setetes pun jatuh di dua ribu empat belas
2014. Oke, baik. Ini kalau Pak Komarudin melihat seperti apa Pak Jokowi terkonfirmasi sebelumnya?
Mungkin media atau publik sempat ragu ragu.
Elit elit politik yang mendukung Pak Jokowi mengungkapkan ada pertemuan Jokowi, Pak Jokowi.
Meminang Pak Prabowo untuk bersama dengan dirinya.
Tapi kali ini datang dari Pak Jokowi sendiri begitu.
Kalau Anda melihat, apakah memang alasan utamanya apa sih sebenarnya kenapa kemudian calon lawannya malah mau diajak bergabung?
Saya mau sampaikan begini, di dalam politik itu tidak ada kawan dan lawan yang abadi.
Yang abadi adalah kepentingan. Ya. Oke.
Dari pernyataan Pak Jokowi tadi jelas karena mau diambil Pak Prabowo pasangan untuk kemaslahatan umat dan umat Indonesia dan negara ini harus baik, kan itu.
Kita tidak bisa menutup mata bahwa ini juga ada pengaruh.
Dengan dua.
Pak Jokowi dan walaupun tidak pertumpahan darah, tapi sampai hari ini kondisi.
Pertempurannya cuma di medsos, Bang.
bukan di negeri negeri dunia nyata gitu
Medsos ini mempengaruhi.
Benar, ini ketakutan di dua medsos aja.
Jadi menurut saya Pak Jokowi membuka ruang untuk itu.
Dan ini bukan saja untuk Pak Prabowo, saya lihat dari berbagai ketua partai lain juga dibuka ruang yang sama.
Erlangga juga dibuka, kemudian Pak Caimin juga dibuka.
Itu kan memang partai-partai pendukung pemerintah sekarang.
Jadi saya kira itu wajar-wajar saja, kan memang harus begitu.
Kenapa? Karena Pak Jokowi merasa bahwa memang membangun republik ini bukan oleh sekelompok atau seorang tertentu.
Tapi harus kita bangun sama-sama, itu pesannya saya lihat.
Nah, bagi kita PDI Perjuangan.
Yang penting koalisi yang kita mau bangun bersama itu menempatkan kepentingan nasional di atas kepentingan kelompok dan pribadi.
Dan tadi saya garis bawahi tadi Pak Prabowo itu seorang negarawan.
Saya kira kalau Prabowo lihat ini untuk kepentingan negara, saya pikir tidak masalah itu bisa pasangan.
Bukan begitu artinya seorang negarawan, Bang. Artinya dia itu seorang pemain yang fair.
Ya kan ketika bertanding kalah, bukan berarti kita nggak akan bertanding lagi gitu loh kan.
Maksud saya begini, kalau toh nanti dengan komposisi.
Kok ini selalu diisukan akan pecah, akan ada politik ini NKRI pecah.
So what gitu, mana pecah 2014 nggak ada.
Jangan melihat pilkada Jakarta sekarang, coba pilkada lihat, nggak ada apa-apa, semua sama aja.
Ya kan? Nggak ada apa-apa. Coba lihat Pilkada Jakarta yang dulu katanya bentrokan.
Mana? Itu cuma di dunia maya ujaran kebencian.
Jadi mana buktinya? Misalnya buktinya mana?
Jadi kalaupun memang ada gesekan yang cukup panas.
Aja, ada nggak misalnya di dunia kerja atau di dunia sekolah, misalnya orang ini beragama ini terus sama yang mayoritas.
ya oke jadi bang
Atau pendukung capres tertentu begitu ya?
Gak ada, gak ada sampai hari ini. Itu cuman ujaran serang-serangan di medsos.
Wajar di Amerika juga.
Tawaran itu datang dengan alasan.
Salah, nggak bisa. Alasannya memang.
Saya kira tidak ada hal yang aneh di situ. Yang namanya juga orang berdiskusi, berbuka.
Kan tidak perlu diperdebatkan.
Lah iya maksudnya yang Pak.
Yang paling menentukan persoalan ini adalah Pak Jokowi, Pak Prabowo, dan partai-partai politik pendukung.
Kan itu soalnya.
Iya, yang pasti gini, Pak Prabowo itu mengatakan kepada kadernya bahwa dia menerima mandat dari kader-kadernya untuk maju sebagai calon.
Tapi Anda merasa sekarang banyak didengungkan soalnya Pak Prabowo.
Nah, seolah-olah ini harus disatukan, ini akan pecah didengungkan, jadi di fragmen gitu.
Dampak apa yang paling Anda khawatirkan terkait kalau itu berkembang? Nanti setelah jeda ya kita akan mengungkapnya.
Kami masih akan segera kembali, tetaplah bersama Prime News.
Kita lihat analisis dulu di tengah ya Pak, nanti akan dilanjutkan ke Anda juga.
Tapi saya ingin analisis dari Anda begitu, Pak Jayadi. Anda melihat seperti apa ketika ini mulai muncul.
Sekarang malah Pak Jokowi sendiri yang katakanlah mengakui begitu, memang ada membuka opsi berkomunikasi dengan Pak Prabowo untuk menjadi pasangannya pada Pilpres 2019.
Sebetulnya kan opsi Pak Jokowi dengan Pak Prabowo berpasangan itu kan menjadi salah satu opsi sudah cukup lama sebetulnya.
Mungkin seingat saya sudah setahunan terakhir.

Lalu kemudian beberapa lembaga survei kemudian mencoba kan.
Mencoba memasang Menggandengkan itu ya.
Kalau saya memaknainya pertama memang kan sekarang ini masih 3 bulan untuk pendaftaran capres cawapres itu.
Jadi masih ada dua pertanyaan utama yang belum terjawab atau memang sengaja belum dijawab oleh para pelaku politik seperti Bang Komar dengan Bang Arief ini.
Satu, sebetulnya akan ada berapa.
Capres nanti pada pemilu 2019 itu.
Itu kan kita belum persis tahu.
Sekarang orang memperkirakan dua.
Tapi bisa juga satu.
Bisa juga tiga kan.
Kalau empat mungkin agak.
Meskipun secara teoritis masih mungkin, tapi agak berat gitu loh.
Nah, karena masih ada pertanyaan itu, maka masing-masing pelaku politik sekarang saling umpan nih, ada.
Ada umpan lambung, ada yang nyemes, ada yang enggak gitu.
Jadi ini semua masih.
Kalau istilahnya kan semua opsi dibuka, itu artinya untuk melihat.
Semua kemungkinan akan dicek dulu sampai kemudian mereka mengerucutkan pada keputusan masing masing.
Dan biasanya dalam politik Indonesia itu masing-masing kubu itu akan menunggu gerakan lawan dulu.
Baru dia memutuskan siapa yang paling duluan itu. Karena.
Karena tidak mau didahului langkahnya.
Yang kedua ada pertanyaan berikutnya adalah termasuk di dalamnya cawapres nanti siapa?
pertanyaan pertanyaan itu ada di semua kubu.
Misalnya katakanlah sekarang kalau kita menyebut tanpa koalisinya sudah pasti itu ada tiga kubu untuk sementara kan.
Ada kubu Pak Jokowi plus Ibu Mega, ada kubunya Pak Prabowo, ada kemungkinan kubunya Pak SBY.
Kemungkinan ini bicara kemungkinan yang sejauh ini terlihat.
Nah, ini semua bicara soal siapa yang akan menjadi wapres juga.
Dan masalahnya sekarang itu kalau menurut data-data dari berbagai lembaga survei yang kita lihat itu.
Maka belum ada cawapres yang dominan untuk salah satu pihak.
Misalnya untuk Pak Prabowo masih mencari siapa yang akan menjadi cawapres.
Kemudian untuk Pak Jokowi juga masih mencari.
Demikian juga kalau misalnya ada yang baru.
Misalnya seperti Pak SBY akan mencalonkan siapa dan sebagainya.
Nah, karena itu menurut saya para politisi, termasuk saya kira pernyataan Pak Jokowi itu kalau saya memaknainya itu.
Saya lebih melihat.
Bahwa semua opsi dibuka.
Semua opsi dibuka berarti ya kalau ditanya apakah Pak Prabowo mungkin, dia jawabnya juga mungkin.
Kalau pertanyaannya diubah, apakah Pak Muhaymin mungkin? Ya mungkin.
Kalau ditanya orang di luar partai, apakah misalnya.
Tidak spesifik ke Pak Prabowo saja.
Kalau saya maknanya lebih ke sana.
Cuma memang karena tadi Najwa secara spesifik menanyakan ke Pak Prabowo, maka kemudian didalami dari sisi itu.
Jadi saya memaknainya bahwa suasana 3 bulan menjelang pendaftaran itu masih.
Sehingga masing masing pihak masih mencoba segala simulasi.
Kenapa kemudian menjadi fokus adalah soal nama Pak Prabowo, Pak Jokowi ke Pak Prabowo begitu ya?
Karena kan beberapa elit partai sekarang, Pak Romi, kemudian Pak Bambang Susatyo dari Golkar juga mengutarakan hal yang sama.
Kalau dari Golkar pandangannya hanya Pak JK yang paling pas, tapi karena secara konstitusi tidak bisa.
Maka yang paling pas adalah Pak Prabowo menurut.
Ya, karena ada anggapan bahwa.
Yang paling ideal itu bergabungnya dua kubu besar ini.
Pak Prabowo dengan Pak Jokowi gitu.
Tapi di sisi lain Gerindra selalu mengatakan ini ada apa ini kok selalu diduet duetkan.
Tidak hanya Pak Arief, tapi ada beberapa.
Ya itu kan anggapan.
Anggapan sebagian orang, ada juga yang menganggap tidak kan gitu.
Jadi wajar kalau kemudian muncul.
Dan itu yang paling menarik kan kalau dua tanda kutip nih Bang ya.
Lawan politik ya.
Lawan kontestasi politik pada 2014 yang sangat kencang pertarungannya.
Itu kan cukup ketat.
Tapi menurut saya kalau Pak Jokowi bergabung dengan Pak Prabowo.
nah ini yang kita tunggu tunggu nih
Itu tidak akan menjamin tidak ada muncul poros baru.
Itu tidak menjamin.
Karena di kubu Pak Jokowi itu pasti resistensi juga tinggi.
Kepada bergabungnya Pak Prabowo.
Sebaliknya juga seperti Bang Arief ini.
Di kubu Pak Prabowo akan ada resistensi yang cukup tinggi.
bergabung dengan pak jokowi
Terhadap bergabungnya Pak Prabowo bergabung dengan Pak Jokowi.
Apalagi kalau Pak Prabowo nya jadi cawapres.
Mungkin kalau misalnya Pak Prabowo jadi capres.
Bang Arief mungkin mikir-mikir juga.
Tapi bagi ya sama-sama punya pikiran.
Bagi pendukung Jokowi, masa kan dia presiden.
Masa kok tiba-tiba jadi wapres gitu.
Sebaliknya juga di kubu Pak Arief.
Kan dia kemarin capres.
Kok sekarang mau diturunkan jadi cawapres misalnya gitu.
Jadi ada persoalan seperti itu.
Dampak elektoral bagi kedua partai, misalnya katakanlah Pak Jokowi identik dengan PDI Perjuangan.
Karena memang kader dari PDI Perjuangan.
Pak Prabowo tentu saja identik dengan Gerindra begitu.
Dampak elektoral bagi kedua partai ini menguntungkan tidak jika kemudian memang bergabung?
Saya belum tahu secara persis.
Tetapi dugaan saya itu tidak akan membuat dampak negatif kepada PDIP dan kepada Gerindra.
Karena dua-duanya punya tokoh yang bisa mengerek di situ.
Jadi Gerindra pun.
Salah satu saya kira ini salah satu pertimbangan teman teman di Gerindra yang ingin Pak Prabowo tetap nyapres itu.
Antara lain supaya coattail effect, efek ekor jas dari Pak Prabowo itu tetap.
Nyambung ke Gerindra secara langsung.
Tapi dugaan saya juga itu tidak akan terlalu berpengaruh negatif kalau Pak Prabowo bergabung di situ.
Bergabung menjadi di kubu Pak Jokowi.
Karena tetap muncul Pak Prabowo-nya ya.
Berbeda kalau misalnya Pak Prabowo tidak maju.
Misalnya mencalonkan orang lain.
Seperti peristiwa.
Ketika Pak SBY tidak calon lagi.
Sehingga Partai Demokrat mungkin drop gitu.
Nah, itu beda.
Jadi ada dua soal di situ.
Sekali lagi saya sering mengatakan bahwa karena pemilu ini serentak, maka setiap partai itu punya minimal dua kepentingan utama.
Dia mencoba mencapai dua-duanya.
Tapi bisa juga cuma salah satu.
Satu, kalau bisa kadernya jadi capres.
Jadi presiden atau wakil presiden kalau bisa.
Kenapa saya sebut jadi presiden atau wakil presiden?
Karena mengajukan pasangan tidak bisa hanya satu partai sekarang.
Yang kedua, nah ini mungkin yang lebih fundamental bagi para dari seluruh partai politik.
Bahwa mereka harus mengusahakan agar tidak terlempar dari parlemen.
Yang kedua, kalau partai-partai menengah dan besar seperti Gerindra, PDIP, Golkar misalnya.
Juga Pak SBY, PD, Partai Demokrat.
Adalah minimal suaranya tidak turun dari tahun 2014 lalu.
Sekarang kita bicara namanya juga perspektif ya.
Seandainya ini terjadi.
Konstituen di bawah grassroot Gerindra sendiri melihat kalau misalnya bergabung dengan Pak Jokowi akan seperti apa?
Karena saya ingin melihat apakah memang ada efek atau tidak.
Itu aja nggak usah di grassroots.
Saya aja menolak kalau Pak Prabowo maju sebagai cawapresnya Joko Widodo.
Ya, tapi suara-suara masyarakat.
Dulu 10 tahun.
Bu Mega diiming iming untuk bergabung sama Pak SBY.
Bu Mega nggak mau.
Kita bangun dari 2008 sampai sekarang 10 tahun.
Kita bisa nyampe elektabilitas dua digit bersama Pak Prabowo.
Kok di akhir 10 tahun ini kita mau memetik kemenangan?
Bu Mega itu paling hebat.
Tahun dia bertahan sebagai oposisi.
Dan kita juga kan 10 tahun bertahan sebagai oposisi.
Kalau Pak Prabowo orang yang bukan seorang pejuang.
Dia udah lepas kemarin.
Ikutin Golkar, ikutin PAN, bergabung sama Pak Joko Widodo.
Karena secara chemistry kan boleh diingat kembali bahwa Pak Joko Widodo itu dibawa ke Jakarta sama siapa?
Bersama dengan Bu Mega dicalonkan gubernur kan.
Nah, jadi nggak mungkin gitu loh.
Sangat nggak mungkin Pak Prabowo itu jadi cawapresnya Pak Jokowi.
Di kalangan bawah sendiri akan merugikan kalau misalnya bergabung dengan Pak Jokowi?
Dan akan merugikan dan akan ada penolakan besar di bawah.
Dan itu pasti sudah ada.
Jangankan yang di bawah, saya aja paling orang nomor satu menolak gitu loh.
Tapi kalau bagi PDIP misalnya dan juga mungkin pemilih konstituen dari PDIP maupun konstituen Pak Joko Widodo secara pribadi misalnya.
Banyak pendukungnya yang sekarang ini kan kalau lihat dari medsos ya.
Dari medsos itu kan sangat kental sekali irisannya, begitu keterbelahannya, begitu pro Jokowi dan pro Prabowo misalnya.
Itu kan soal yang beda.
Tapi begitu bergabung kira-kira ini bisa cair tidak kira menurut Anda, Pak? Kita.
Ya, itu harus kita menguji lewat survei ya, lewat.
Kalau yang Anda tahu turun ke bawah misalnya.
Nggak bisa kita 10 orang, 20 orang, atau beliau dengan saya yang klaim rakyat PDI Perjuangan pasca pemilu ibu ke sini itu setelah presiden ke sini saya lihat lebih dewasa ya.
Menghadapi kondisi begitu.
Dulu kan terkenal dengan ribut-ribut, bakar-bakar, sekarang lebih soft.
Lebih tadi mementingkan kepentingan nasionalnya daripada sekedar.
Di medsos.
Tapi medsos pun medsos yang pakai akal, tidak bisa yang.
Jadi saya pikir Pak Ketua ini mungkin perlu disimak juga.
Karena kita dulu pernah punya sejarah bersama-sama.
Antara PDI Perjuangan dengan Ibu Mega juga, Pak Prabowo wakil dari Ibu Cako.
kalau dibalik mungkin lebih bagus pak jokowi
Pak Joko Widodo cawapres, Pak Prabowo capres gitu kan.
Jadi jangan sampai kemenangan Pak Prabowo yang tertunda itu sekarang akan terwujud kalau pasangan jadi wapresnya Pak Prabowo.
Karena nggak mungkin ya.
Nggak mungkinnya bahwasanya kita sudah berjuang 10 tahun.
Masa kita nggak bisa ikutin jejaknya Bu Mega 10 tahun loh.
Tapi kayaknya ini paling pas menurut PDIP ini bersama Pak Prabowo memang.
Kalau saya lihat nada bicara dari Pak Komarudin Watubun.
Saya kan juga.
Untuk bicara soal wakil presiden tadi saya setuju ya.
Jadi ini harus partai koalisi sama-sama Pak Jokowi, tidak bisa PDI Perjuangan sendiri juga.
Saya hanya mau membaca dari pandangan Pak Prabowo, Pak Jokowi tadi.
Demi kepentingan bangsa.
Apa salahnya kalau sama-sama Pak Prabowo?
Demi kepentingan bangsa.
Ya, tadi kan poinnya itu.
Ada kepentingan bangsa apa yang akan terjadi kalau tidak bersama Pak Prabowo?
Saya kira yang paling dekat itu yang dilihat sekarang kan kita tidak bisa menutup mata.
Bahwa sejak habis pertarungan Pilpres 2014 sampai sekarang ini kan belum sama-sama clear ini soal.
Walaupun sering ada pertemuan-pertemuan antara Pak Prabowo, Pak Jokowi.
Makanya itu yang mungkin Pak Jokowi melihat itu bagaimana kalau bisa.
Politik itu tidak ada.
Tapi politik memang seperti
Politik itu tidak ada yang tidak mungkin.
Ya kan tidak mungkin.
Chemistry-nya tidak akan mungkin.
Karena kita itu mendirikan Partai Gerindra dari awal itu ingin mendudukan Pak Prabowo.
Jika ada kesempatan sebagai calon presiden.
Bukan sebagai cawapres.
Ketika dulu bergandeng dengan cawapres itu karena.
Demi kepentingan bangsa.
Bangsa udah nggak bener dipimpin Joko Widodo.
Negaranya sekarang penganggurannya banyak.
Tenaga kerja asing.
Jadi kalau Pak Prabowo naik semua clear.
Seberapa realistis nanti dilanjutkan berdua ini.
Sepertinya PDIP masih mencoba tanda kutip merayu terus.
Tapi Gerindra nggak mau.
Tapi setelah jeda kami akan segera ulas lebih lanjut.
Tetaplah bersama Prime News. Kalau saya nanya ke Pak Jaya.
apa anda melihat ini sebuah ajakan yang memang apa namanya
Kurang lebih. Nah, apa Anda melihat ini sebuah ajakan yang memang apa namanya yang tulus, realistis begitu ya?
Ataukah ini sebuah strategi mengganggu aja karena kalau misalnya Pak Prabowo gabung dengan yang lain?
Maka kotel efek tadi yang akan.
Ya bisa dua-duanya.
Kita kan nggak tahu secara persis gitu.
Orang juga kalau sepanjang misalnya mendengar pernyataan dari Pak Arief misalnya.
Ya, itu kan pernyataannya Pak Arief.
Nanti akan ada yang bilang kita belum dengar dari Pak Prabowo nya langsung kan.
Bisa juga orang bilang begitu kan.
Sehingga saya kira ini akan terus bergerak dinamis.
Proses di antara mereka berdua kan seperti tadi itu masih akan berlanjut saya kira sampai 3 bulan ke depan.
3 bulan ini menurut Anda waktu yang pasti sangat panjang.
Sangat panjang ya?
Bisa cukup panjang.
Dari perspektif pendaftaran dan koalisi itu masih sangat panjang.
Bisa panjang, tapi bisa juga pendek bagi orang-orang yang sedang mempersiapkan diri untuk meningkatkan elektabilitasnya, popularitasnya.
Tapi untuk mencari, membuat simulasi simulasi berbagai kemungkinan itu.
Misalnya dua pasangan atau tiga pasangan, lalu pasangannya Pak Prabowo siapa, pasangan Pak Jokowi siapa, pasangan yang akan dipasangkan pemimpin baru oleh Pak SBY itu juga siapa.
Itu akan menjadi sangat panjang dan sering kali mereka mungkin kurang tidur gitu untuk mencoba coba simulasi itu.
Nah, soal pertanyaan memang yang paling.
Tapi simulasi kali ini bukan soal pemenangan untuk 2019 saja kalau Anda melihat. Apakah ada kepentingan yang lebih jauh?
pemilu dua ribu sembilan belas itu
Itu memang menjadi, kalau menurut saya menjadi apa itu the mark, apa namanya, marker ya, batas dari akan terjadinya transisi kepemimpinan nasional secara dari generasi yang transisional, generasi lama dan generasi transisi kepada generasi yang betul-betul baru.
Pemimpin-pemimpin baru. Nah, di situ nanti pemimpin milenials yang akan muncul.
Jadi kepentingan mempersiapkan komposisi sekarang 2019 ini.
Betul, itu semua menjadi perhitungan itu. Selain persoalan masing-masing ingin.
Jadi satu, masing-masing ingin
Siapkan diri untuk 2024, pada saat yang sama juga perlu mempertahankan suara partai masing-masing.
Minimal tidak turun dibandingkan dengan tahun 2000.
Pekerjaan berat bagi partai politik.
Ya, itulah memang konsekuensi dari pemilu serentak antara lain. Pemilu presiden sekaligus berjalin berkelindan dengan pemilu legislatif.
Oke, baik. Kalau melihat perkembangan sekarang ini sempat juga kan kemudian apa namanya ada pertanyaan-pertanyaan terus ke Gerindra akhir-akhir ini.
Setelah terutama ketika Pak Prabowo mengatakan maju, belum ada tiket maju begitu kan.
Ya, itu kan realistis. Kan Gerindra nggak bisa maju sendiri.
Bukan itu bentuk kemudian indikasi keraguan Pak Prabowo.
Bukan ragu Pak Prabowo itu.
Apalagi begini Bang, melihat beberapa sejumlah survei yang kemudian terakhir misalnya.
Survei nggak kita pakai. Kompas. Survei nggak kita pakai patokan, ya. Survei nggak kita pakai patokan, artinya kita juga punya hitungan tersendiri.
Kalau saya melihat Pak Jokowi.
Widodo selalu bicara bahwasanya ingin mengajak Pak Prabowo demi kepentingan NKRI.
Ini saya mencurigai ini sebagai taktik dia. Taktik apa yang
Ya untuk mendelegitimasi Pak Prabowo. Ya, Kenapa diajak bisa didelegitimasi?
Ya dengan begini kan artinya kan akhirnya terlihat pasti lu kalah gitu kan.
Ya kan? Pak, itu salah satu ini Joko Widodo cerdas dan yang mengerti ini saya untuk mengalahkan dia gitu.
Makanya dulu saya katakan kan, saya tahu strategi ngalahin Joko Widodo.
Dan pasti kalah gitu loh. Saya yakin kalah gitu loh dia.
Ketika dulu Ahok pun begitu. Ya kan dia keluar keluar keluar keluar, saya katakan kan di awal 2016.
Siapa pun yang didorong sama Gerindra kalah Ahok. Kalah benar terbukti.
Jadi saya tahu caranya mengalahkannya.
Juga begitu di Banten kan. Survei Rano Karno tinggi, kalah buktinya.
Ya kan? Lah, Ahok tinggi terus, kalah buktinya. Ya. Jadi itu kan masih Jadi ukuran survei sekarang menurut
Belum, survei boleh dilihat.
Sebagai pattern aja, sebagai garis kita.
Memenangkan sebuah pertandingan di pileg.
Atau di pilpres bagaimana memenangkan di kotak suara.
Lagi Anda melihat berulang kali pernyataan yang datang.
Dari pihak Pak Jokowi maupun Pak Jokowi sendiri.
tentang ajakan ke pak jokowi
Saya lihat Joko Widodo ini cerdas dalam taktiknya.
Dia menguasai benar.
Bagaimana seni perang Sun Tzu.
Saya juga menguasai ya.
Saya menguasai seni perangnya gurunya Sun Tzu.
Jadi saya tahu bagaimana levelnya dia.
Pak Komarudin harus menjawab ini Pak Komarudin.
Jadi ini ajakan beneran atau cuma ngeledekin aja nih Pak?
Itu kan pikiran abang saja.
Bukan bank bener.
Dia ini cerdas orang ini.
Saya tetap melihat tadi Pak Jokowi.
Membuka ruang untuk semua.
Ini kan masih jauh ya.
Keputusan nanti siapa pesaing Jokowi.
Itu 3 bulan ke depan.
Tapi bahwa diskusi.
Buka ruang politik kan harus dilakukan.
Kita bangun republik ini kan.
Bukan satu dua kelompok yang bangun kan.
Baik kalau kita bangun bersama-sama.
Untuk kepentingan bangsa itu konteksnya. Iya.
Tapi Pak Ketua kan melihat.
Ini kepentingan bangsa yang mana kan?
Biarlah itu kita berdiskusi.
Yang penting tujuan terakhir.
Strategi kita boleh beda.
Partai kita boleh beda.
Tapi tujuan kita harus satu.
Untuk kepentingan nasional.
Itu yang paling penting. Tidak boleh ada perpecahan begitu, Pak.
Jiwa nasional itulah yang penting.
Memang nggak ada perpecahan gitu.
Ini kan perpecahan ini kan didengung-dengungkan aja.
Nggak ada Pak Joko Widodo ini berhasil.
Stabilitas keamanannya berhasil.
stabilitas keamanan berhasil
Ini kan cuma di medsos kok.
Di medsos kok diributin.
Coba lihat di bawah.
Nggak ada tuh.
Gitu kan yang ribut.
Misalnya agama ini dengan agama.
Sudah jangan maksudnya. Ada.
Gerindra minta jangan diajak ajak.
Ada bentrokan misalnya.
Pro Joko Widodo dengan pro Prabowo di bawah.
Itu juga nggak tahu asli apa benar itu.
Akun robot, akun robot Ya kan, akun robotnya kan itu kan lihat kan apa.
Bener nggak nih akunnya?
Asli atau palsu kan?
Ini kan ribut supaya ribut.
Datang-datangnya nih akhirnya keamanan.
Orang-orang pihak keamanan atau Polkam ini ribut.
Wah, kita bikin sistem anggaran lagi.
Nggak ada, kalau ada kan pada ribut di bawah.
Tapi intinya Gerindra nggak mau diajak ajak lagi terus nih ya?
Nggak ada ini taktiknya Pak Joko Widodo.
Saya kira berapapun nanti calon yang muncul.
Termasuk kalau Pak Jokowi berada dengan Pak Prabowo.
Kan kita sudah punya sistem pemilu.
Yang sudah kita sepakati bersama gitu.
Itu juga untuk kepentingan bangsa dan negara.
Saya kira itu nggak ada masalah.
Baik, terima kasih Bapak-bapak telah hadir pada malam ini.
Mengulas hal ini sekali lagi memang dinamika menjelang Pilpres.
Masih panjang, jadi mungkin.
Kalau kita lihat kemungkinan kemungkinan koalisi.
Ya, ini demi kepentingan.
Masyarakat melihat demi kepentingan.
Bangsa ke depan seperti itu.
Terima kasih Pak.
Telah bergabung sama kami.
Dan apa namanya Pak Arief serta Pak Jaya.
dia telah bergabung sama kami